Mudah-mudahan sebentar lagi kita dapat taksi, Non.
Kita jangan naik taksi deh.
Naik taksi itu kan mahal ya.
Naik angkot lah.
Gimana Nontalita itu kan belum pernah naik angkot.
Nanti kalau naik angkot itu.
Udah udaranya panas.
Itu kan banyak copet, Non.
Nontalita handphonenya harus dimatikan ya.
Terus ini semua perhiasan.
Dimasukkan ke dalam tas lah, Non.
Nanti saya takut ada apa-apa malahan.
Iya, handphonenya udah mati.
Ini perhiasannya Non itu loh.
Eh, jangan dong.
Ini kan dari Raka.
Enggak, biarin aja ini aku pakai.
Kamu kok belum berangkat sih ke rumah sakit?
Ih, gimana sih kamu?
Kalau kamu berangkatnya telat.
Nanti kamu telat juga jadi dokternya.
Jadi dokter kok terlambat.
Ini proposal perusahaan kita yang baru.
Dan daftar perusahaan-perusahaan yang bisa kita.
Ajak kerja sama.
Eh, gini ya.
Kalau menurut aku ya,
Kalau untuk dapetin klien, kita kayak nggak bisa cuma tinggal diem di sini terus kita telepon-telepon mereka.
Kita harus benar-benar datang ke perusahaannya.
Jadi kita bisa langsung ketemu sama pemilik perusahaannya.
Iya, Nontalita bener, Nontalita udah cantik, pinter. Apalagi kalau Nontalita yang presentasi, saya yakin mereka pasti akan tertarik.
iya non talita bener non talita udah cantik pinter apalagi kalau non talita yang presentasi saya yakin mereka pasti akan menangkan kita ya kan

Nunjukin tentang kepercayaan yang bisa kita.
Berikan ke mereka. Iya. Gitu. Iya benar, Non. Iya. Langsung aja kita.
Sekarang. Berangkat ya, Non? Iya, ayo.
Yuk, langsung ya.
Maaf, sepertinya perusahaan kami belum bisa memakai jasa perusahaan kalian.
Tapi gini Pak, kami yakin kok perusahaan kami nggak mungkin mengecewakan perusahaan Bapak.
Apalagi bapak itu kan teman lama papa.
Dan rekan bisnis papa ini cukup dekat, jadi kita pasti akan berusaha sebaik mungkin.
Iya, Pak, benar, Pak. Ya.
Saya mengerti, Talita. Saya nggak bisa mempertaruhkan proyek yang begitu besar kepada perusahaan yang dipimpin oleh orang yang belum berpengalaman.
Saya mengerti, Pak.
Ya, maaf, Pak.
Oke, lain kali mungkin ya.
Ya, terima kasih banyak.
Sepertinya kamu sangat menguasai bidang ini ya.
Kamu lulusan dari mana?
Yang pasti kamu lulusan luar negeri ya?
Gini Pak, saya ini sebenarnya saya belum lulus kuliah.
Tapi itu karena memang saya ingin serius membangun perusahaan ini, Pak.
Jadi saya meninggalkan kuliah saya dulu sementara ini.
Oh, kamu belum lulus kuliah?
Iya, Pak, walaupun Nontalita belum lulus kuliah, tapi seperti yang Bapak bilang tadi, prestasi Nontalita itu sangat mengesankan.
Pak. Dan.
Saya masih banyak meeting dan waktu kalian habis.
Terima kasih atas waktu Bapak.
Keterlaluan tau gak sih ya? Masa kita gak dikasih kesempatan sama sekali, ngedengerin aja gak mau.
Cuma gara-gara apa? Gara-gara aku belum lulus kuliah. Terus mereka nggak percaya sama aku kayak gitu.
Kita tuh harus sabar, Non, karena.
Ini apa, nanti kita juga akan dapat klien, tapi ya sekarang kita harus sabar asal kita nggak putus asa gitu loh, Non, maksud saya, Non.
Ya, ini kan memang awalnya tuh seperti ini. Nanti untuk ke belakangnya mudah-mudahan semua bisa kembali normal, Non.
Kamu bener sih. Kita nggak boleh putus asa.
Kita nggak boleh putus asa.
Untung ada kamu. Kalau nggak kamu.
Meledak.
Tau nggak?
Jangan, Non. Nanti saya tersingkir kalau Non meledak.
Sabar, Non, ya.
Coba lagi yuk.
Iya, harus coba terus.
Perlu udara segar, Ai.
Ayah harus pergi.
Papa. You jangan sedih, you.
I nggak bakalan ninggalin you walaupun keadaan you kayak begini.
I tetap cinta sama you.
I harus cari udara segar dulu, Papa.
Di sini udah nggak ada oksigen lagi.
I juga shock, bukan you aja.
Cari udara segar.
You di sini, you jaga kandang sapi ini.
I hanya perlu udara segar, I.
Benar-benar di tempat ini bau sekali.
Ini seperti I tinggal di TPA, I.
Aduh, ampun bener-bener. Aduh.
And the
Sendiri.
Tidak orang gila.
Waduh, I bikin you makin keriting.
You mau I timpuk you?
I pukul you.
Gua pukul you.
Bawa aku.
You mau kabur, I bisa kejar.
You pikir I nggak bisa kejar?
Makan you.
Emangnya I
Ada.
jangan peluk peluk
At.
Tetanus.
Ai lapar berat nih, ai. Ai makan dulu, ai. Wah, itu enak tuh makanan apa tuh? Ini. Abang, abang.
I minta satu. Tahu and the tahu and the toge aja. Sambal and cabai banyak sekali. Jangan pakai.
Yang putih-putih itu buat orang susah ya. Nggak pakai lama, abang, abang. I lapar sekali, I.
Ayo kan bilang sama you jangan pakai putih-putih.
3.500. Enggak. I nggak punya duit. I nggak ada rupiah, I.
Hah, I bayar pakai dolar. Jauh lebih mahal kan dolar? Abang, abang. Iya, Bu.
I bayar you, you nggak usah balikin, you ambil kembalinya buat you.
Uang apaan, Bu? Ini mah uang monopoli. Waduh, you nggak pernah gaul, you. Itu uang dolar.
You jangan stupid and bego you. Ini sangat berharga ini. Lebih berharga daripada rupiah.
You know? Bukan uang monopoli, you sembarangan ngomong, you. Dolar apanya, Bu? Kalau lapar terus nggak punya
Duit, bilang aja, Bu.
Saya ikhlas kok, Bu, ngasih makan untuk orang yang nggak punya kayak Ibu.
You pakai sentuh air lagi you.
You nggak mau ya, I ambil kembali you.
Pakai sentuh I lagi you. Hah?
Mana lagi aku mesti nyari kamu?
Tak. Ada handphone.
jangan sampai miring mas ini
Sini Pak ya.
Udah bisa ngobatin kangen aku sama Ayah.
Eh, Ayah apa kabar ya?
Aduh, udah lama banget gak ketemu sama kamu, Ayah.
Bos, anak-anak udah pada nunggu di dalam tuh.
Semuanya pada nungguin bos.
Selain anak-anak, ada juga orang dewasa, Bos.
Para manula juga datang, Bos.
Digabung sekarang semuanya jadi.
Oke, sekarang adik-adik semua nih ya.
Bapak, ibu-ibu.
Satu, dua, tiga.
Coba cewek yang bos taksir itu ngeliat bos kayak gini.
Dia pasti bakal klepek-klepek.
Bos itu kan baik.
Terus berjiwa sosial lagi.
Pokoknya uhuy deh.
Kemudian kita ukur detak jantungnya dengan stetoskop.
Aduh, ini dokter lama banget sih neranginnya.
Mana gue belum sempat nelfon Talita lagi.
Aduh, udah deh, berhenti deh, berhenti.
Gue udah ngerti semua.
Kita tanyakan kepada pasien keluhannya.
Ya udah kalau gitu Abang Darwin periksa ya.
Saya deg-degan dekat sama Mas Darwin.
Jantung kamu jedak, jeduk, jedak, grogi ya?
Kamu nggak merhatikan saya?
Ngelamun saja kerja kamu dari tadi.
Iya, mulai sekarang kamu tidak boleh ikut praktek dengan saya.
Sekarang kamu keluar.
Aduh, apes, apes.
Gara-gara gue ngelamunin Cahaya.
Kenapa gue jadi kena skors ya?
Aduh, tapi nggak apa-apa deh.
Jangankan skors, yang lain aja hukuman gue rela.
Ya. Terus ini jadi.
Iya, keluar, keluar.
Lu gimana sih lu?
lu manis burung gua amat
Ke tempat Talita.
Perasaan gue selama ini lagi nggak enak.
Nggak bisa hubungin dia, dia juga belum nelfon gue.
Lo mau ke tempat Talita ya?
Kakak, gue ikutan deh. Gue juga pengen ketemu sama Ayah.
Nah, tapi masalahnya gue.